Mir, gue mau nanya deh sama lo.
Lo kenal gak sih sama neneknya Reina?
Lo tau nggak neneknya Rena tuh orangnya kayak gimana atau
Mungkin lo tahu kalau misalkan Mas Al sama neneknya Rena tuh ketemunya di mana?
Aku mau ketemu sama Mirna.
Mau ketemu aja, mau ngobrol sama.
Udah lama kan?
Kalau Andin tanya-tanya soal mama ke Mirna bisa gawat.
Kalau dikorek-korek sama Andin takutnya Mirna nggak bisa jaga rahasia nih.
Yaudah saya ikut.
Ya nggak apa-apa, mau nemenin kamu aja.
Ngapain ikut sih, Mas?
Tumben banget kamu mau ikut.
Iya, tapi kan aku mau ketemu sama Mirna.
Nanti kalau misalkan aku ngobrol lama nanti kamu bosan.
Terus aku juga mau makan bakso juga di pinggir jalan.
Bisa diem dulu nggak?
Hari ini saya ada ketemuan sama ibu panti.
Saya ketemu di mall.
Kalau mau sekalian aja ketemuan sama si Mirna di sana.
Biar Mirna suruh bawa Rena ke situ.
Aduh, gimana ini?
Kalau ada Mas Al.
Ya udah, kalau misalkan Mas maunya seperti itu nggak apa-apa.
Saya telepon Randy sekarang.
Kamu rencananya habis ngeliat jadwal senam hamil.
Aku sih rencananya mau lihat jadwal.
Katanya itu kayak meditasi gitu.
Untuk olah pikiran.
Jadi nanti kalau misalkan aku.
Aku bisa doktrin pikiran aku.
Untuk jadi lebih tenang lagi gitu, sayang.
Ya terus ngapain sendirian?
Kan mama bilang mama bersedia.
Buat nemenin kamu.
Ya sebenarnya nggak apa-apa sih.
Aku sendirian, sayang.
Kasian nanti mama cuma bengong aja.
Buat nungguin aku doang.
Kamu semangat ya.
sama titi ya
aku udah selesai
Ya.
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
aku udah selesai
Aku jadi bohong lagi sama kamu.
Sesuai aplikasi ya, Mbak.
Katanya udah nyampe.
Ren, nanti kalau Rena udah mau pulang.
Baik, Pak. Permisi.
Gue pikir kita ketemu cuma berduaan.
Katanya Pak Bos ikut sama Rena.
Walaupun kerjaannya numpuk.
pasti bisa luangin waktu buat lu
pasti bisa luangin waktu buat lu
Ayo.
Rena ketemu ibu panti yuk.
Apa aku samperin Elsa aja kali ya?
Ah.
Aku rasa ini kesempatan.
Aku bisa nanya-nanya soal Rena ke Mirna pas ada di toilet.
Ayo. Mas, aku ke toilet dulu ya.

Iya dong, kan gue susternya.
semoga mirna tetep bisa jaga reaksi ya gue
Semoga Mirna tetap bisa jaga rahasia gue.
Nanti kalau udah bilang mencus ya.
Sebentar lagi, Sus.
Mir, gue mau nanya deh sama lo.
Lo kenal gak sih sama neneknya Reina?
Omanya Rena.
Lo tau nggak?
Neneknya Rena tuh orangnya kayak gimana.
Atau mungkin lo tahu kalau.

Al sama neneknya Rena tuh ketemunya di mana?
Kalau.

Terus kapan gue sih agak kurang tahu.
Tapi yang pasti omanya Reina itu orangnya baik banget.

Jadi lo gak tau ya?
Udah, Sus.
Gue keluar dulu ya.
Untuk proyek kerjasama pembangunan gedung baru kami ini.
Perusahaan kami memilih.
Jasa kontraktornya Pak Nino.
Karena kami tahu memang.
Ini memang sangat bagus.
Buat saya asal harganya.
Saya siap untuk kerjasamanya.
Setelah kami membaca.
Dan mengenai perinciannya itu.
Kami sudah setuju, Pak.
Alhamdulillah kalau gitu.
Saya siap buat kerja samanya.
Saya pamit dulu, Pak, karena saya mau balik lagi ke kantor.
Sekali lagi terima kasih ya.
Juga. Pakai dekat-dekat Rena sama Andin lagi.
Jangan dekat-dekat istri dan anak saya.
Kamu ngapain deket-deket dia?
Mas jangan salah paham dulu dong.
Mas Nino ke sini juga sama Elsa kan?
Iya, tadi aku lihat Elsa masuk ke Villain Cafe sama Mas Nino kan?
Tadi bukannya Elsa mau ke rumah sakit.
Kok bisa ada di mall ini?
Ibu panti udah datang.
Apa benar Elsa ada di sini?
Saya senang melihat Pak Al dan Bu Andin sekeluarga nampak harmonis.
Terima kasih banyak.